Defisit anggaran tercermin dari realisasi penerimaan pajak setelah dikurangi pos belanja.
Sementara dari sisi belanja negara, jumlah anggaran yang telah dikucurkan sampai pertengahan Desember sekitar 1.706,56 triliun.
Dari target keseluruhan sebesar Rp2.133,2 triliun.
Dalam APBNP 2017.
Dan ini adalah perkembangan defisit anggaran terhadap produk domestik bruto ataupun PDB Indonesia.
Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan meski APBN bakal tutup sekitar 10 hari lagi, Kepercayaan dan kepuasan masyarakat terhadap direktorat.
Meski begitu, Sri menegaskan penyerapan anggaran lebih rendah.
Ataupun anggaran rendah lebih baik dibanding banyak program tapi tidak ada anggaran.
Sri menuturkan masalah yang dihadapi Indonesia sekarang ini adalah kemampuan menggunakan anggaran belanja.
Karena sebenarnya anggarannya sudah tersedia.
Kepercayaan dan kepuasan masyarakat terhadap.